Setelah Yusril Iza Mahendra, Hasnaeni Muin juga mendaftar menjadi kandidat gubernur DKI Jakarta.
Melalui Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan pada Jumat pagi.
PDIP telah membuka pendaftaran kandidat gubernur dan wakil gubernur.
Dan proses pendaftaran dimulai sejak 8 April 2016 hingga batas waktu yang ditentukan oleh partai.
Hasnaeni Muin adalah orang kedua yang mendaftar melalui PDIP setelah Yusril Ihza Mahendra.
Walaupun Hasnaini adalah anggota Partai Demokrat.
Ia mengatakan tidak ingin melewatkan kesempatan dan peluang yang ditawarkan partai mana pun. Alasan saya memilih PDIP karena saat sekarang PDIP itu juga satu-satunya partai yang bisa mengusung sendiri untuk calon gubernur. Jadi PDIP tidak perlu berkoalisi, tapi tidak menutup kemungkinan.